Antar aku ke
Sekolah kayak dulu.
Jangan tinggalin aku ya.
Mau.
Kita sama-sama.
Duduk sama mama ya.
Ini gak salah kamu kok, sayang. Ya, gak salah kamu kok. Anak mama ini, Rena ini anak yang paling baik. Udah cantik.
Baik lagi. Jangan nangis dong. Maafin mama ya. Jangan bikin mama sedih juga. Mama jangan.
Sedih. Aku gak mau mama sedih.
Ya udah, ketemu sama papa yuk ya. Rena.
Kangen kan sama papa? Aku di sini aja, Ma.
Rena beneran gak mau ketemu sama papa.
Apa yang saya ingin. Ini bukan.
Yuk, kita pulang.
Nanti kamu dicariin sama papa loh.
Ya, yuk, let's go. Aku nggak mau pulang.
Sayang, dengerin mama dulu.
Nanti kalau misalkan papa nyariin kamu gimana?
Sayang.
Udah jangan pegang kaki mama ya.
Jangan dipeluk-peluk terus sayang, udah.
Kamu harus pulang.
Mau. Kalau aku lepas, Mama tinggalin aku lagi. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes.